Setelah libur panjang Lebaran dan Hari Buruh Internasional, jumlah pengguna KRL Jabodetabek mengalami kenaikan pada Selasa.
PT Kereta Komuter Indonesia mencatat hingga Selasa siang jumlah penumpang mencapai 425 ribu orang.
Jumlah penumpang tersebut bakal melebihi rata-rata pekan lalu 727 ribu orang.
Adapun total penumpang KRL pekan lalu pada 24 hingga 30 Mei mencapai 5.091.000 orang.
Jumlah pengguna KRL diprediksi kembali melonjak dalam beberapa hari mendatang.
Seiring dengan semakin banyaknya pegawai yang kembali bekerja setelah libur dan cuti Lebaran.
Sementara itu, suasana Stasiun Manggarai pada jam pulang kerja terpantau ramai.
Sejumlah pengguna kereta mengaku situasinya sudah hampir seperti pada saat pulang kerja sebelum libur Lebaran.
Suasananya amat macet parah.
Banyak aktivitas yang sangat padat ya, Pak.
Kalau ini sih seperti biasa sih Pak, nggak nyangka juga ya.
Cuma kayaknya karena berbarengan semuanya ya Pak.
Lumayan penuh sih hari ini karena kan mulai pada masuk semua ya orang-orangnya, jadi lumayan padat sih.
Tadi susah nggak masuk keretanya pas?
Perjuangannya ya. Sejak
April hingga Selasa 2 Mei atau arus balik Lebaran.
Penumpang sudah tiba di stasiun wilayah Daup 1 Jakarta.
Jumlah ini meningkat dua kali lipat dibanding hari biasa.
Kepala Humas Daop 1 Jakarta Eva Chairunisa Selasa pagi menjelaskan,
Selama 9 hari terakhir, jumlah penumpang yang turun di wilayah Daob 1 Jakarta rata-rata 44.000 orang per hari.
Dan secara total sejak tanggal 24 April sampai dengan hari ini.
Terdapat sekitar 393.600 pengguna jasa yang telah tiba di area Daop 1 Jakarta.
Dari jumlah tersebut sekitar 153.300 di antaranya pengguna jasa yang tiba di stasiun Pasar Senen.
Dan 136.300 lainnya pengguna jasa yang tiba di Stasiun Gambir.
Dan sisanya pengguna yang turun memanfaatkan stasiun lain seperti Bekasi, Jatinegara, Karawang, Cikampek, Cikarang, dan juga Jakarta Kota.
Eva menjelaskan pada Selasa 2 Mei, 43.000 penumpang terdata tiba di wilayah Daop 1.
Dari jumlah tersebut,
Penumpang turun di stasiun Pasar Senen.
Penumpang turun di stasiun Gambir.
Dan sisanya turun di stasiun lain seperti Jakarta Kota, Bekasi, Jatinegara, Cikarang, Karawang, serta Cikampek.
Sementara itu pada Senin 1 Mei, jumlah tertinggi kedatangan penumpang arus balik 45.000 orang per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.